Informasi berikutnya, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengisyaratkan tiga kondisi yang harus terpenuhi.
Agar Indonesia bisa beralih dari pandemi ke endemi.
Syarat-syarat tersebut sudah ia sampaikan ke Presiden Jokowi.
Syarat pertama adalah penularan yang terjadi di Indonesia harus level 1 selama 3 hingga 6 bulan.
Kedua, angka penularan atau reproduction rate di bawah 1.
Namun Menkes mengingatkan bahwa WHO sampai dengan saat ini masih belum menyatakan status pandemi.
Status endemi meski sejumlah negara telah melonggarkan protokol kesehatannya.
Budi juga mengingatkan bahwa kesehatan bukan menjadi satu-satunya faktor terjadinya endemi.
Ada juga faktor lain seperti sosial, politik, ekonomi, dan budaya.
Menurut Budi, Presiden Jokowi telah meminta jajaran pemerintahannya untuk menyiapkan endemi COVID-19.
Pasalnya, semua pandemi di dunia selalu akan
Penting buat saya adalah endemi itu akan tercapai kalau masyarakat sudah memahami mengenai resiko penyakit ini dan sudah melakukan protokol kesehatan sadar sendiri, bukan dipaksa oleh pemerintah.